Kalau kakak udah beliin kamu tiket ke Bukares.
buat nanti malam jam sepuluh
Kok bengong sih?
Emangnya aroma makanan gue gak kecium apa?
Tuh, udah jadi loh.
Gue tuh 11-12 sama chef.
Gue bisa lah ya.
Yaudah lu makan juga dong.
Masa gue makan sendiri?
Dah.
ya udah makan
Dong.
Man, urusan lo yang kemarin udah selesai?
Atau masih ada masalah?
Jadi kemarin itu masih ada masalah?
Eh, cerita dong sama gue, kenapa sih?
Berbagi cerita itu akan jauh lebih bagus daripada lo mikirin sendiri.
Yaudah, gini deh.
Kali aja gue bisa bantu.
Misalnya lo lagi di luar negeri.
Lo lagi belajar mengejar cita-cita lo nih.
Lo pulang atau lo tetap di sana?
Gue pulang lah.
Terus kalau nanti nyokap lu itu marah dan nyuruh lu pulang lagi ke luar negeri gimana?
Itu sih tergantung anaknya masing-masing ya.
Harusnya sih bisa ya.
Karena kan anak itu sendiri yang tahu sifat asli orang tuanya.
Coba aja ada Wulan.
Pasti gue gak bakal ngerjain tugas sendirian kayak gini nih.
Pesen dulu ya.
Yaudah pesen aja.
Iya. Bella?
Di sini. Jadi gimana?
Buat bikin.
Kita bukan cuma.

Wulan.
Kita bikin.
Akan pernah balikan.
Lo tadi lihat sendiri kan, Om Andika marah banget.
Gara-gara si Roman ngajak pulang si Wulan ke Jakarta.
Wulan ada di Jakarta.
Ya, tapi setahu gue.
Wulan itu disuruh pulang lagi sama Om Andika ke Rumania.
Ya mungkin tanpa kita melakukan apa-apa.
Mereka bakal putus dengan sendirinya.
Ya belum tentu lah, Devon.
Mereka kan masih bisa kontek-kontekan kali.
Terus mau lo apa?
Kita harus bikin Om Andika hilang kepercayaannya sama Roman.
Rencana gue adalah.
Besok pas Wulan pergi, kita harus cegah dia.
Tapi kita bikin seolah-olah.
Semua itu karena Roman.
Gue yakin banget, Fon.
Pasti Om Andika bakalan marah dan benci banget sama Roman.
Gak akan pernah balikan.
Bagus kan rencana gue?
Tapi lo yakin rencana itu bakal berhasil?
Gue pernah ngelakuin rencana kayak gitu.
Bukannya dapat perhatiannya Wulan.
Malah gue bikin Wulan masuk rumah sakit.
Kali ini lo gak boleh gagal.
Kapan Wulan berangkat?
Kita atur strateginya.
pada saat ini
kita akan mencari penyelesaian
yang bisa diperoleh

kita harus mencari penyelesaian yang bisa diperoleh
Bisa tidur.
Insya Allah.

Amin.
Kalau kakak udah beliin kamu tiket ke Bukares.
buat nanti malam jam sepuluh
Kalau kakak udah beliin kamu tiket ke Bukares.
buat nanti malam jam sepuluh
Kakak sama papa tuh sama aja ya.
Sama-sama keterlaluan tau gak?
Dengan aku belajar di Romania.
Sedangkan papa lagi sakit di sini.
Aku gak mungkin bisa fokus.
Kakak tahu perasaan kamu lah.
Tapi ini semua permintaan Papa.
Aku tuh khawatir banget sama kondisinya papa.
Aku gak mau balik lagi ke Romania.
Aku mau di sini aja, Kak, sama papa.
Aku pengen nemenin papa aja.
Tapi kamu tahu sendiri kan.
Papa itu orangnya keras.
Papa itu lebih mentingin kamu.
Daripada dirinya sendiri.
Kamu sekarang istirahat ya.
aku pengen ke rumah
Lega.
aku pengen ke rumah
aku pengen ke rumah
aku pengen ke rumah
aku pengen ke rumah
gara gara gua kalap
Jengkol belado.
Jadi pagi-pagi gue udah nyetor.
Kan udah gue siapin buat si Susan.